Itu kenapa itu teh?
Kenapa oroknya Abah cemberut gitu, kunaon?
Abah mah kalau Neng pulang tengah malam telat dikit aja.
Abah pasti ngomel-ngomel, pasti Neng kena ceramah Abah.
Lah sekarang Abah hampir tiap malam, Bah. Abah pulang tengah malam terus.
Abah mah gak mikirin Neng pisan ih.
Abah pasti habis pacaran kan? Gitu kan?
Eh, Neng, Neng, denger dulu. Jangan masuk kamar dulu.
Pisan ka si Aden.
Hati bibi asa remuk, asa diremes-remes ningalina.
Kasian Den Boy ya.
Kasian juga Clara.
Dan boynya gak suka sama Clara.
Atuh dipikasihan Adriana tuh.
Gak dapet cintanya Den Boy.
Ira sebel sama kalian berdua.
Kunaon kalian teh masih mikirin si Clara sama si Adriana?
Tujuan yang baik, Boy. Apalagi mama kamu bilang mau kasih waktu.
Bagus banget loh itu.
Tapi kamu tetap sabar ya.
Papa tahu banget kok mama kamu tuh gimana.
Mama kamu tuh dasarnya baik.
Ya kalau nggak baik kan.
Kamu juga tetap harus sabar.
Karena ini mungkin nggak akan cepat prosesnya.
Apalagi kalau mama kamu tuh ada maunya.
Tekadnya tuh keras banget.
yaossa menunggu entah

Live lagi.
Aduh ya Allah, udah jam 11 lebih.
Abah kok belum pulang juga ya?
Bener-bener ini mah si abah nyebelin, pacaran terus kayaknya.
Waduh, dari mana Abah? Huh? Yang paling ganteng sekota Bandung Raya.
Kalau ngomong tidak pernah meleset.
Sampai melebihi terangnya bulan malam ini itu muka gimana cerita?
Sinarnya bukan hanya di muka, tapi lebih bersinar lagi yang di teng-teng.
Saya bawain juga buat sahabat-sahabat saya.
Ini sengaja ini membuat sobat saya.
Kenapa kamu diam aja sih, Sardung?
Sama saya. Bah, itu selokan, Bah. Eh.
Ada di dalam.
Mungkin sudah tidur, Bah.
Seblak kesayangan dia tah.
Buat si Sardung kali, Bah.
Kenapa kamu diam?
Dung, bercanda dong.
Nih, bos.
Ada satu lagi.
Kalau masalah makanan teh sensitif.
Bisa perang dunia ketiga.
Rezeki anak soleh. Ya.
ayo masuk dulu
Ini makanan terasa hambar.
Kebersamaan tidak ada.
Eh, oroknya Abah sudah.
Eh, itu kenapa itu teh?
Kenapa oroknya Abah cemberut gitu?
Abah mah kalau Neng pulang tengah malam telat dikit aja.
Abah pasti ngomel-ngomel.
Pasti Neng kena ceramah Abah.
Lah sekarang Abah hampir tiap malam, Bah.
Abah pulang tengah malam terus.
Abah mah gak mikirin Neng pisan ih.
Abah pasti habis pacaran kan?
Jangan masuk kamar dulu.
Abah bawain makanan favorit Neng.
Lihat dulu, Neng.
Kan kesukaan Neng.
Seblak di Neng cobain dulu.
Lihat tuh terenak.
Se-DKI Jakarta, Neng.
Negara Republik Indonesia.
Hah?
Boleh ambil seblaknya.
Tapi senyum manisnya keluarin dulu.
Baru Abah kasih.
Nah, gitu atuh.
Eh, oh si Abah.
Sok, orok abah nu paling geulis.
Teh gitu atuh senyum geulis.
Abang mau nyobain?
Ah, abah mah.
Takut sakit perut, Neng.
Udah tua abah mah makan gitu.
Bener gak mau.
Ntar dihabisin sama Neng loh.
Bener kata Abah.
Ini seblak paling enak di Jakarta ya.
Walaupun gak seenak di Bandung sih.
Oh, Neng mah idealis kalau seblak mah euy.
Duh, kenapa kamu diam aja? Ayo.
Rai, saya mah ya kasihan sama si Abah.
Kasihan juga sama si Neng Raya.
Mun dibejakeun mah ieu teh.
Lama-lama kalau didiamkan meledak.
Kamu sudah ngantuk ya?
Hah? Enggak, membingungkan cerita kamu.
Ini mah jelas.
Ngigo ini mah, brother. Oh, bangun, bangun, bangun. Sudah.
Sebenarnya teh saya teh berat mau menceritakan ini teh ya.
Tapi saya tidak bisa memendam diri.
Eh, memendam sendiri.
ketika tak mengendali parsley